Harga cabai rawit merah di ibu kota Jakarta menembus angka Rp60.000 per kilogram.
Harga ini lebih tinggi setidaknya dua kali lipat dari daftar harga Kementerian Perdagangan.
Harga yang menjadi ketentuan untuk jenis rempah cabai merah di daftar Kementerian Perdagangan sekitar Rp25.000.
Dari pantauan Detik Finance, harga cabai rawit merah di Pasar Rawasari, Jakarta Timur.
Saat ini menyentuh angka 60 ribuan rupiah per kilogram.
Kenaikan harga cabai rawit dirasakan pedagang secara bertahap.
Mulai dari awal Februari sekitar Rp45.000 sampai saat ini naik setidaknya sebesar Rp15.000 per kilogram.
Sebelumnya besaran inflasi pada Januari 2018 tercatat sebesar 0,62%.
Akibat andil makanan yang bersumber dari harga beras, harga daging ayam, hingga harga cabai rawit merah.
Cabai dan segera mencari akar masalah melalui.